Hidayati, pendiri komunitas perempuan berkebaya, dan juga Ibu Tantri Relatami di studio kita. Selamat pagi, good morning. Pagi. Morning. Iya, jadi ini sebetulnya gerakan perempuan berkebaya itu mulai munculnya kapan dan apa inisiatif awalnya itu apa gitu? Gimana gitu ya? Oke, jadi dulu saya sama teman-teman wartawan yang kita liputan tahun 98, kalau kita reunian tuh biasa kan kita setelah beberapa tahun, mungkin sepuluhan tahun setelah itulah kita mulai ketemu-ketemuan lagi. Terus ada satu saat di tahun 2014, itu kita reunian dress code apa gitu, ayo kebaya, kebaya. Nah beberapa kali kita kebayaan, kita lihat kok waktu kita foto-foto kebayaan tuh jauh lebih bagus daripada sebelum-sebelumnya kita pakai baju-baju biasa gitu. Oke, iya. Lama-lama terus kita beberapa orang di antara itu berinisiatif, ayo kita bikin itu ya, kita ajak yang lain-lain kebayaan juga. Dengan cara kita bikin komunitas perempuan berkebaya, itu tahun 2014. 2014, ya. Jadi kita mulai launching dan mulai ini ke mana-mana tuh akhir tahun 2014. Nah setelah itu kita bikinlah acara macam-macam gitu. Untuk lebih banyak menarik teman-teman kita untuk ikutan. Akhirnya ada komunitas berkebaya di Jogja, ada di Bogor juga ada, di Bandung juga sempat ada, terus di Banten juga ada. Terus teman-teman kita yang notaris, mereka juga bikin akhirnya komunitas notaris Indonesia berkebaya gitu. Jadi ini memang kita sebarin ke mana-mana kecintaan berkebaya ini. Oke. Dan semakin ke sini rupanya semakin banyak yang ikutan dan yang tertarik berkebaya. Ya. Wah, ternyata antusias juga begitu ya masyarakat untuk ikut berkebaya. Itu awalnya, iya. Tapi kan ini kalau kita berbicara soal dandan atau siap-siap berkebaya, jangankan pakai kebaya, setiap pagi walaupun saya yang duluan siap-siap, Prabu yang duluan siap akhirnya gitu ya. Namanya perempuan dandannya lama. Nah, kalau kebaya tuh awalnya pasti mendengar kebaya kita mikirnya wah ribet nih untuk sehari-hari. Ribet. Tapi gimana, sebenarnya ada nggak sih tips-tipsnya untuk berkebaya ini bisa lebih ringkas begitu? Saya nih. Iya. Sebenarnya sih memang ada apa ya, ada pandangan bahwa agak sulit nih pakai kebaya karena mungkin harus

Itu kalau mereka nggak pakai kemben atau telanjang dada. Nah, setelah Islam masuk itu kan ada keharusan menutup aurat. Ditutuplah pakai selendang dulu. Bahunya tuh ditutup pakai selendang. Nah, selendang itulah yang dijahit akhirnya jadi kebaya. Yang namanya kebaya kutu baru itu dia ada segi empat di tengahnya. Itu yang dulu pakai kemben dikasih ini, itu kembennya itu yang kelihatannya kayak segi empat. Kalau kebaya Kartini itunya tuh ujung apa pinggiran selendang itu ketemu di tengah. Itu jadi disebutnya kebaya Kartini. Nah, setelah dalam perjalanan waktu kaum-kaum peranakan, perempuan-perempuan peranakan di Indonesia, mereka juga pengen ikutan berkebaya. Maka mereka bikin yang namanya kebaya encim. Kebaya encim.

Bisa dipadupadankan tetap ya. Tadi kita lihat ada teman-teman yang pakai kets, ada yang pakai sendal, ada yang ada pakai sepatu casual juga itu tetap bisa begitu ya. Nah, ini keren juga karena selain cantik berkebaya, tapi ternyata masih banyak juga informasi yang kita dapatkan mengenai sejarah Indonesia. Tapi apalagi sih kegiatan-kegiatan yang dilakukan oleh